Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor urut 1 Agus Yudhoyono dan Sylviana Murni.
Minggu sore memenuhi undangan Presiden Indonesia ketiga B.J. Habibie.
Calon Gubernur DKI Jakarta nomor urut 2, Basuki Tjahaja Purnama berkampanye di depan pendukung P3.
Dan sementara pasangan calon urut 3, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Menggelar kampanye akbar di Stadion Sumantri Brojonegoro, Kuningan, Jakarta.
Pertemuan pasangan Agus Yudhoyono Silviana Murni dengan Presiden ketiga B.J. Habibie.
Digelar tertutup selama 1 jam di kediaman B.J. Habibie di Jakarta.
Dalam pertemuan ini, Agus dan Silvi mendapat banyak masukan soal kebinekaan, kerukunan, dan persatuan di Jakarta.
Sebelum bertemu Habibie, Agus menggelar senam sehat dan apel siaga di lapangan X Auri Blok E Tanah Abang.
Beliau menyampaikan atau menitipkan kebinekaan, persatuan di Jakarta.
Ini yang kita tahu sangat majemuk dan akhir-akhir ini banyak isu yang juga cukup mengkhawatirkan kita semua jika tidak dikelola dengan baik.
Tentunya beliau mengembalikan bahwa negara kita adalah negara Pancasila.
Calon petahana Basuki Cahayapurnama menghadiri pembekalan penggerak militan perempuan PPP.
Sehari sebelumnya, pasangan Ahok Jarot Saiful Hidayat sudah menghadiri acara ini.
Di sini Basuki menceritakan keberhasilan kepemimpinannya.
Saat menjabat Bupati Belitung Timur yang sebagian besar penduduknya adalah Muslim.
Sementara itu, kampanye pasangan calon Anies Baswedan dan Sandiaga Uno di Stadion Sumantri Brojonegoro, Jakarta Selatan.
Diklaim dihadiri sekitar 15.000 simpatisan.
Sebagian besar berasal dari dua partai pengusung, yakni Partai Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto turun langsung dalam kegiatan kampanye Anies Sandi ini.
Di pihak-pihak lain ada banyak yang mau melakukan kecurangan.
Jaga kampung kita dari segala macam kecurangan.
Para calon hanya punya waktu kurang dari 2 minggu untuk berkampanye sebelum masuk masa pencoblosan pada 15 Februari mendatang.